Eksklusi keuangan masih menjadi tantangan utama bagi perekonomian ASEAN yang membuat sektor usaha kecil menengah sulit berkembang.
Negara ASEAN memerlukan kerangka inklusi keuangan untuk mendorong digitalisasi UMKM.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memaparkan berdasarkan data Global Findex 2022.
Data ini mendorong inklusi keuangan bagi usaha mikro, kecil, dan menengah jadi pembahasan penting dalam pertemuan Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral ASEAN 2022.
Adapun kemajuan dalam digitalisasi belum mengubah inklusif menjadi inklusi keuangan.
Sehingga menunjukkan kesenjangan yang besar dalam hal inklusi keuangan.
Antar negara kawasan. Inklusi keuangan akan berdampak pada peningkatan produktivitas serta berkelanjutan khususnya bagi UMKM.
So financial inclusion for small medium enterprises, MSME, is one of the most important agenda priority in the economic of the ASEAN as well as here in Indonesia.
We are going to develop digital ecosystem in.
Konteks of empowering small, medium, and micro enterprise would also further achieve or create an opportunity for achieving sustainable development.
Goal. Reducing poverty, creating job, and also creating an equality definitely will depend on this financial inclusion.